Ajukan pinjaman melalui aplikasi Motion Banking.
Apa pun, sekuat apa pun usaha kita untuk menjauh.
Kita nggak akan pernah bisa menjauh. Yang ada.
Kita malah makin deket, makin nempel.
Karena kan kita berdua jodoh.
Tau gak sih gue berdoa lo itu pindah ke kutub utara, tau gak?
Ya kalau lu nanti ngebuang gue, apalagi ke Kutub Utara, lu pasti nyesel.
Karena lu nanti merindukan gue.
Lu nanti nangisnya nggak tahu deh berapa lama.
2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun.
Rara shock banget waktu anak-anak mau nangkep kita.
Rara gak sanggup ngadepin mereka semua, Opa.
Udah, Ra, kamu tenang ya.
Lagian sekarang udah aman kok.
Tapi sampai kapan kita mau menghindar terus?
Kita tuh udah coba rahasiain hubungan kita dari anak-anak.
Tapi gagal juga kan?
Iya, Ra, Opa juga gak mau kehilangan Rara.
Meskipun nanti kita disuruh putus di depan sekolah.
Rara jadi makin gak mau putus sama Opa Davin.
Papa juga gak mau putus sama kamu.
Udah deh, kamu jangan nangis lagi ya.
Nanti kita cari cara bareng-bareng untuk nyelesain masalah ini.
Mudah-mudahan aja Rara sama Davin kuat ya ngadepin situasi kayak gini.

apa lagi sih
Tuh bisa gak sih gak usah macem-macem sama gue?
Lo gak tau gue tuh siapa, ha?
Gue rasa gue juga gak perlu tahu sih.
Karena yang gue tahu lo itu mantannya Rifki.
Dan sedikit banyak ngomong.
Ntar lo juga bakal tahu siapa gue.
Ih, bener-bener ya gayanya nih orang.
Bahaya tau gak sih?
Kalau gue ketabrak gimana?
Gak bakalan ketabrak.
Gak bakalan ketabrak.
Pulang bareng sama gue.
Kok gak mau?
Kenapa sih nggak mau?
Lo tuh aneh banget sih.
Lu sadar gak sih?
Lu tuh kayak gak ngerti ada masalah tau gak?
Oh, bokap gue atau yang kemarin sih?
Itu gak usah dibahas ya.
Lo gak bakal ngerti juga.
Lu gak mau ngerti.
Jadi mau di ngertiin.
Gue gak mau.
Lo mendingan pergi ya jauh-jauh.
Gue capek ngeliat muka lo, tau gak?
Gue mau balik.
Ya kalau itu nggak bisa.
Karena mau sebesar apa pun.
Sekuat apa pun usaha kita untuk menjauh.
Kita nggak akan pernah bisa menjauh.
Yang ada kita malah makin deket.
Karena kan kita berdua jodoh.
Tau gak sih gue berdoa.
Lo itu pindah ke Kutub Utara, tau gak?
Kenapa gak bisa?
Apalagi ke Kutub Utara.
Karena lu nanti merindukan gue.
Lu nanti nangisnya nggak tahu deh berapa lama.
2 tahun, 3 tahun, 4 tahun.
Balikin pasar ya.
Gue lepasin nih tasnya Rara.
Oke.
Gak mau kan?
Ya udah kalau gitu.
Kalau gitu tasnya Rara.
Gua yang bawa aja.
Oke, jadi lu bisa balikin tas Rara.
Gue gak mau dan gue gak nanya dan gue gak peduli.
Gue bisa balikin sendiri tasnya Rara.
Kalau bisa barengan kenapa harus sendiri sih?
Ya enakan sendiri bareng sama lo.
Di mana-mana yang makan barengan lah berdua.
Balikin.
Lo kalau nggak balikin sekarang,
Gue bakal marah banget sama lo.
Pokoknya lo nanti malem dandan yang cantik.
Karena abang akan jemput Neng.
Gak mau aku balikin gak sekarang?
Kalau lu mau pulang bareng.
Gue gak mau.
Ya nggak mau kan?
Ya udah, ketemu nanti malam ya.
Banget sih botol kecap.
1, 2, 3, 4.
Jadi, Rifki mau nyamperin Michelle ke cafe, guys.
Gue gak akan biarin.
Mereka jalan malam ini.
Gue punya plan buat mereka.
Ada apa kamu mau ketemu sama Om?
Aku pengen ngomong sesuatu, Om, sama Om.
Tapi gak enak kalau lewat telepon.
Aku tuh tahu dari temen dekatnya Michelle.
Mau balas dendam, Om, sama Rifki.
Jadi gini Om, Michelle itu kan anak baru di SMU Garuda.
Nah, waktu pertama kali Michelle masuk ke sekolah,
Dia tuh udah dikerjain om sama Rifki.
Sama dibikin malu sama Rifki.
Makanya Michelle tuh mau bales dendam om sama Rifki.
Iya Om, aku yakin banget.
Nanti aku bakal kirim screenshot chat aku sama temen deketnya Michelle.
Biar om itu percaya.
Aku tuh sebenarnya gini loh, Om. Aku kasih.

Karena dia tuh gak sadar, Om, sama kejahatannya Michelle.
Nih Om, salah satu pembalasannya Michelle ke Rifki.
Rifki sekarang udah gak jadi ketua OSIS loh, Om.
Jadi sekarang Rifki itu udah nggak jadi ketua OSIS?
Yang lagi PDKT juga kan sama Michelle.
Jadi Michelle tuh nyuruh Aldino supaya Aldino nih gantiin posisinya Rifki jadi ketua OSIS, Om.
Ya kalau Om nggak percaya, Om bisa tanya langsung kok ke Rifki.
Iya, om percaya sama kamu, Arin.
Om cuma nggak nyangka aja kalau Michelle ternyata seburuk itu.
Iya, Om, aduh.
Kenapa gue deketin Michelle?
Karena dari awal ketemu gue sama dia.
Dia udah nyebelin banget.
Dan menurut gue Michelle itu cewek satu-satunya.
Di mana dia tuh nyebelin banget.
Aneh dan batu banget orangnya.
Maka dari itu gue merasa tertantang untuk naklukin hatinya Michelle.
Ternyata lu gak seserius itu ya sama dia.
Ketika Michelle udah baper sama gue.
Udah suka nih sama gue.
Baru gue ghosting.
Dengan begitu, dia akan belajar supaya nggak songong sama orang lain.
Gue akan puter balikin fakta di depan Om Roy.
Kalau Michelle yang dendam sama Rifki.
Bukan Rifki yang dendam sama Michelle.
Makanya Om sekarang itu kayaknya harus.
Tindaknya tuh lebih tegas gitu loh, Om.
Supaya Rifki sama Michelle tuh gak sering ketemu.
Dan gak makin deket, Om.
Karena gini loh, si Michelle itu yang aku tahu nih ya Om.
Aduh, dia jago banget, Om, playing victimnya tuh dia jago banget.
Dia bisa banget bikin si Rifki tuh jadi penasaran sama Michelle.
Jadi Rifki tuh terus deket sama Michelle, Om.
Tapi di saat yang bersamaan ya Om.
Miris banget kan?
Om juga mau misahin Rifki dari Michelle.
Tapi sekarang ini Om masih belum punya rencana yang tepat untuk itu.
Apa kamu punya rencana?
Selamat datang di Mesmerize Cafe.
Om mau duduk di mana?
Meja di sana udah.
oh iya kebetulan belum
Oh iya.
masih belum ada yang riset
Belum.
Si botol kecap tumben gak ikut sama Arin sama papanya.
Semoga aja kerupuk kulit lebih jinak malam ini sama gue.
Dan mau maafin salah gue yang kemarin.